Itu yang mengatakan bahwa tadi juga sudah ada rapat terbatas intern Presiden dengan beberapa menteri tanggal 6 November 2000.
Nah, saya tidak tahu sejauh mana apakah ratas intern tersebut kemudian melakukan perubahan terhadap kebijakan yang ada atau tidak, misalnya perpres dan sebagainya.
Karena tadi dalam keterangan Ibu Menteri Sosial, Ibu Risma mengatakan bahwa anggaran BLT El Nino itu tahun 2024 tidak ya.
Nah, saya melihat catatan kemarin dari saksi Pak Ace Hasan Syadzily, itu dinyatakan bahwa ada 3 kali raker dengan Ibu Menteri Sosial.
Yang pertama 31 Agustus.
Dan yang terakhir ini 7 November.
Nah, kalau saya coba kaitkan dengan ratas tanggal 6 November, artinya sehari setelah itu, Ibu kemudian raker.
Nah, apakah dalam ratas itu yang kemudian hilangnya LBLT El Nino di Kementerian Sosial?
Atau tidak, nanti Ibu bisa memberi keterangan karena ini kami perlu konfirmasi.
Saya mencoba untuk merelevansikan.
Fakta-fakta persidangan terkait dengan hal ini.
Kemudian yang kedua soal implementasi ini.
Yang pertama, tadi Pak Menko PMK dalam keterangan menyatakan bahwa ikut membagi ya.
Membagi di daerah Jawa Timur kalau tidak salah atau di tempat yang lain.
Nah, kemudian Pak Menko Perekonomian.
Pak Menko di satu sisi sebagai Menko, tapi saya masih ingat bahwa pada tahun 2021 ada berita yang menyatakan terkait dengan.
Kedudukan Pak Menko sebagai Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau PEN.
Di mana realisasi pemulihan ekonomi nasional itu sampai 11 Mei kalau tidak salah 2020.
Nah, pertanyaan saya adalah apakah Bapak sampai saat ini masih menduduki jabatan sebagai Ketua Pemulihan Ekonomi Nasional atau tidak?
Karena tadi apa yang disampaikan yang mulia Prof. Arief.
Seolah olah ada korelasinya karena jabatan Bapak ini kemudian suara Partai Golkar naik signifikan gitu.
Mungkin bisa memberikan konfirmasi terkait dengan jabatan Bapak.
Apakah masih sampai dengan saat ini menduduki jabatan tersebut atau tidak?
Entah yang mana saya tidak terlalu ingat.
Yang kedua, Pak Menko Perekonomian juga itu beberapa kali.
Nah, kemudian sedangkan justru Ibu Mensos ini perannya sangat minimalis nih.
Apakah setelah rapat kerja dengan DPR itu kemudian membuat Ibu jadi tidak nampak dalam pembagian bansos dan sebagainya?
Nah, kemudian yang terakhir ini.
Ini saya kalau tidak salah kemarin dari.
Paslon 01 yang mengungkap dalam persidangan bahwa Bapak Presiden itu 24 kali kunjungan ke daerah dengan membagi bansos.
Tidak, ini dari pemohon.
Saya tangkap itu kemarin dalam persidangan.
Nah, pertanyaan saya adalah dalam teknis pembagian bansos ataupun pelinsos.
Apakah Pak Menko PMK
Pak Menko Perekonomian selain Ibu Mensos dan juga Pak Presiden itu boleh terlibat.
Karena fakta-fakta persidangan ini.
Ini saya kira perlu juga mungkin ada informasi bagi persidangan.
Karena dari pemohon baik satu maupun dua ada kecurigaan dari mana alokasi anggaran bantuan sosial yang disampaikan oleh presiden.
Saya kira itu dua hal yang saya sampaikan dalam kesempatan ini.
Yang pertama berkaitan dengan kebijakan.
Dan yang kedua berkaitan dengan implementasi.